Kita awal informasi pertama dari PN Jakarta Selatan dalam putusan sela pada hari ini yang berlangsung di Rabu pagi.
Hakim PN Jakarta Selatan menolak eksepsi Ferdy Sambo CS yang disampaikan tim kuasa hukumnya pada pekan lalu.
Selanjutnya, sidang akan digelar pada 1 November mendatang dengan agenda mendengarkan keterangan saksi.
3 ayat 2 dan ayat 3 Undang-Undang Nomor 8 Tahun 81 tentang Hukum Acara Pidana serta peraturan perundang-undangan lain yang bersangkutan mengadili.
Menolak keberatan dari penasihat hukum terdakwa Ferdy Sambo SH SIK MH untuk seluruhnya.
Memerintahkan penuntut umum untuk melanjutkan pemeriksaan perkara nomor 796 Pit B garing 2020.
PN Jakarta Selatan atas nama terdakwa Ferdy Sambo SH SIK MH.
Menangguhkan biaya perkara sampai dengan putusan akhir.